Kita akan langsung lihat ya, ini sudah pukul 14.48 waktu Indonesia bagian Barat. Artinya ini data juga sudah mulai masuk dan juga dikelola oleh sejumlah lembaga survei yang menjadi rujukan kita dalam quick count pada hari ini.
Saya akan ajak Anda untuk langsung melihat bagaimana perolehan suara atau quick count di Provinsi Jawa Barat terlebih dahulu.
Kita pantau Jawa Barat, kita lihat data dari Carta Politika sampai dengan saat ini jumlah suara yang masuk sudah di angka 43,33%, artinya sudah cukup banyak.
Sudah hampir mendekati 50% lebih begitu, dan untuk suaranya adalah leading sementara masih Ridwan Kamil 33,35%, sementara itu disusul oleh Sudrajat dan juga Ahmad Syaikhu 29,77%.
Dan agak tipis dengan Deddy Mizwar ya, juga Deddy Mulyadi yang diusung oleh Golkar dan juga Demokrat 25,33%.
Sementara terakhir pasangan yang diusung oleh koalisi tanpa koalisi Partai Tunggal yakni PDIP, pasangan Hasanah hanya 11,65%.
Ini dari Carta Politika.
Kita bandingkan dengan SMRC misalnya. SMRC sudah di angka 50% lebih, 56,00%.
Yang unggul sementara masih Ridwan Kamil 32,09%. Sementara itu masih formatnya masih agak sama untuk urutannya.
Pasangan Asyik 29,55%, sementara itu Deddy Mizwar juga 2DM 25,69% dan juga disusul oleh pasangan Hasanah.
Kita lihat lagi kemudian versi LSI sudah 60% bertambah lagi karena angka terus bertambah sampai dengan siang hari ini.
PSI sudah di angka 66,00%, bahkan 67, agak mirip ya urutannya ya.
Masih di Ridwan Kamil, kemudian pasangan Asyik, pasangan 2DM dan juga pasangan Hasanah nomor urut 2.
Biasanya para kandidat itu sudah percaya diri ketika mendekati angka 70% untuk bisa katakanlah deklarasi begitu.
nah kalau kita melihat ini memang agak menarik karena ternyata pasangan asyik sudah diangka dua puluh delapan tiga puluh empat persen artinya beda tipis dengan pasangan nomor urut satu

Kalau kita bandingkan dengan hasil survei beberapa saat sebelum ada gelaran pilkada ataupun pilgub Jawa Barat.
Biasanya urut urutannya adalah antara nomor 1 dan juga nomor 4.
Tapi tampaknya pasangan nomor 3 yang diusung oleh PKS, PAN dan juga Gerindra ini bisa kita katakan sebagai kuda hitam begitu.
Meskipun lagi-lagi ini masih sementara karena belum data final, apalagi masih ada sekitar 30 persenan suara yang belum masuk.
Karena masih di angka 68,22%.
Memang kalau Pilkada Jabar ini karakteristiknya sangat cair ya. Bisa jadi kemudian siapa yang diunggulkan survei belum tentu menang begitu.
Karena pemilihnya pun juga cukup berbeda karena ada wilayah-wilayah seperti misalnya ada wilayah ada kota, ada wilayah Pantura, ada wilayah Priangan dan lain sebagainya.
Tapi inilah hasil sementara dari LSI terakhir ya, 68,44% masih di angka Ridwan Kamil.
Kalau kita bicara mengenai pemilihan gubernur di Jawa Barat, tidak lengkap.
Kalau kita tidak melihat juga bagaimana kota yang lainnya, kota satelitnya begitu.
Ada di pemilihan wali kota, mungkin bagi Anda warga Bekasi dan juga warga Bogor ya.
Kita lihat dulu di Bogor jumlah suaranya masih sangat tipis sih, masih 2% begitu dari Carta Politika.
Memenangkan untuk di Bogor pasangan nomor urut 3 incumbent Bima Arya dan juga Dedie Rahim begitu.
Karena ini adalah koalisi yang cukup gemuk ya.
Pasangan nomor 3 Bima Arya masih di 44,23%.
Kita lihat kemudian untuk wilayah Bekasi.
Bagaimana kalau Bekasi kita pantau sebentar.
Kita masih lihat untuk wilayah Bekasi.
Oke, Bekasi kita hanya ada dua pasangan calon.
Rahmat Effendi, incumbent yang sebelumnya menjabat sebagai wakil wali kota.
Di angka 68,12%.
Unggul cukup jauh dibanding dengan penantang.
Nur Suprianto dan juga Adi Firdaus di angka 31,88%.
Dengan jumlah suara yang sudah masuk 11,00%.
Demikian tadi untuk pemilihan di Jawa Barat.
Kita lihat lagi di gubernur, apakah sudah ada perkembangan terbaru?
Carta Politika masih Ridwan Kamil 33,07%.
Kita pantau kemudian bagaimana SMRC.
Masih sama urutannya.
Tapi sudah angka-angka kira-kira sudah masuk di angka.
Persen di pemilihan gubernur di Jawa Barat.
Menarik kita pantau lagi bagaimana nanti sampai dengan di angka.
Ya kira-kira 80% lah untuk bisa menentukan Anda warga Jawa Barat.
Kira-kira siapa pemimpin yang terpilih mengenai di pilkada versi quick count.
Ini masih sementara ya.
Kita akan terus pantau nanti seperti apa.